Kamu sudah punya istri.
Saya yakin kalau dia tahu.
Mah dia pasti gak mau sama kamu.
Makanya kamu jangan main api.
Aduh si Cel.
Doi, kok kamu jadi ikut-ikutan marah sih, Doi?
Perempuan kamu sundut pakai api.
Ya pantas aja kamu ditimpuk pakai batu.
Ini siapa yang nih?
Aduh.
Saya mau ngepel jam berapa?
Ini kakinya boleh turun nggak, Kum?
Ya sudah, kau pindah saja ke situ.
Ya sama aja.
Kum, kan kursinya sama.
Kamu bisa selonjoran kaki kamu di situ.
Bener gak sakit, Kum?
Kamu kenapa sih, Kum?
Saya datang mukanya ditekuk begitu.
Kenapa sih nggak siangan?
Sampai saya selesai ngepel.
Baru pada datang.
Kamu yang ngatur orang, Kum.
Bukan kamu yang diatur sama orang.
Iya doi, bener doi.
Marahin aja terus, Doi.
dia suka ngatur orang kum
Kamu kan guru ngaji.
Nasehatin dong, Doi.
Urusan Cici gimana?
Kamu ngurusin urusan Cicih, Kum.
Tidak, Aceng ngurusin si Cici.
Saya teh nggak tahu lagi harus bagaimana.
Kamu aja nggak tahu, apalagi.

gak tau apalagi aku

Katanya kamu pengen punya istri empat.
Sekarang malah takut.
Ih, kamu mah begitu, Kum.
Biar kamu bisa dekat sama Bu Guru Yola.
Oh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Jangan-jangan kamu teh kerja sama sama Cici nih.
Suruh Cici ngejar-ngejar saya, iya?
Kamu itu duluan ngejar-ngejar dia.
Sekarang pas dikejar balik kamunya yang takut.
Tadinya teh saya pikir ada seninya, Kum.
Tapi ternyata dapatnya teh gampang bener.
Jadi gak ada seninya lagi.
Pakai seni segala.
Ya terus gimana atuh kum?
Kamu itu cuma lapar mata.
Yang lapar itu perut, bukan mata.
Kamu itu ngejar-ngejar perempuan bukan karena cinta.
Tapi karena celamitan tidak bisa lihat jidat licin.
Pas sudah dekat tahu ternyata kamu tidak cinta.
Sekarang kamu kena batunya.
Kamu ditimpuk batu sama Cici?
Begitu kamu dekat dengan Cici.
Ternyata kamu baru tahu.
Kamu tidak cinta sama sekali sama dia.
Jangan dilanjutin, Ceng.
Baru pacaran aja udah main batu.
Apalagi nanti kalau kamu sudah nikah, Ceng.
Kum, terus saya harus gimana tuh, Kum?
Ya kalau kamu tidak cinta ya kamu putusin, Ceng.
Atau apelnya kamu pakai helm, Ceng.
Biar kepala kamu gak kena batu.
Doi atuh doi.
Kalau kamu nggak ngerti masalahnya, kamu diam aja.
Kalau kepala ditimpuk pakai batu.
Kamu sudah punya istri.
Saya yakin kalau dia tahu mah dia pasti gak mau sama kamu.
Makanya kamu jangan main api.
Doi, kok kamu jadi ikut-ikutan marah sih, Doi?
Perempuan kamu sundut pakai api.
Ya pantas aja kamu ditimpuk pakai batu.
Ini siapa yang
Terima kasih ya.
Haji simpen di mana ini?
Tah di dinya. Oh nya. Durirang aduh duraring. Aduh duraring. Ah.
Tah, terkeun barang.
Ke rumah Bapak Haji Lukman.
Mau ke mana Ida?
Sengaja, Mak, dari rumah ke sini.
Maeros itu benar punya teman baru.
Pantesan dia lupa sama saya.
Kayaknya sih dia masih muda.
Kayak anak muda sekarang.
Rambutnya lancip ke atas.
Seperti apa yang dikatakan Bu Yola.
Jennifer ternyata memang sangat cerdas.

Hanya satu ulangan yang nilainya 9.
Yang ini 10.
Kalau Debbie bagaimana, Bu?
Tapi kemampuannya bersosialisasi.
Lalu bagaimana dengan Denny dan Veronica, Bu?
Denny mulai bisa bergaul.
Tidak pendiam seperti biasa.
Kalau Veronica agak menurun, Bu Yola.
Dengan membaiknya Debbie dan Jennifer.
Kenapa harus belajar?
Jika ada Jennifer.
Yang selalu rela memberi contekan.
Kenapa harus berusaha?
Jika selalu ada Debbie yang rela berbagi.
Terima kasih banyak informasinya ya, Bu.
Sama-sama, Bu Yola.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Bu.
Mari Bu, assalamualaikum.
Kesempatan untuk kalian menambah nilai.
Dan kualitas ibadah.
Bulan untuk melatih diri.
Kalau di bulan Ramadan.
Kerja kalian teh malas-malasan.
Datang terlambat ke tempat kerja.
Bentar sebentar tidur.
Tanya yang banyak.
Kusoy latar belakangnya seperti apa?
Apa dia pernah terlibat kasus hukum?
Saya tidak pernah terlibat apa-apa.
Saya sudah pastikan.
Kamu tidak usah khawatir.
Mangga tuh, Ce, dicoba sugarnya.
Selain bikin seger.
Bikin tambah wajah berseri-seri dan.
Alami pastinya, Cek. Mangga tuh dicoba, Cek.
Bang, ieu jadi sabaraha?
5.000. Aduh. Nuhun ya. Dari berapa, Mang? 5.
Saya mau bayar hutang, Mang.
Bayarnya bulan depan.
Bos Idan ke mana ya?
Tadi pagi sih saya lihat udah jalan ke depan, Kang.
Oh. Bisnis, Kang Asep.
Kalau begitu, bokeh lagi dong.
Kamu mah kebangetan, Ip.
Ngopi segelas aja harus nungguin Idan.
Sebelum saya bikinin atuh, Kang.
Sebentar ya, Kang.